Tim kuasa hukum keluarga korban kasus kekerasan yang menyebabkan kematian.
Di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran mendatangi Mapolres Jakarta Utara kemarin.
Tim kuasa hukum menyerahkan barang bukti berupa tangkapan layar chat WhatsApp.
Yang berisi dugaan adanya pihak yang berupaya menutupi kasus tersebut.
Barang bukti yang diserahkan berupa foto tangkapan layar chat WhatsApp.
Dari grup STIP Angkatan 66 yang merupakan grup WhatsApp angkatan korban. Kita mendapatkan ada chat di grup.
Chat itu berisi dugaan adanya pihak yang berupaya menutup kasus yang saat ini masih berjalan.
Kenapa muncul kalimat seperti ini?
Apakah ada sesuatu narasi yang dibuat untuk menyimpan suatu kejadian yang sebenarnya?
Polres Metro Jakarta Utara menghadirkan belasan saksi terkait kasus Taruna.
Yang tewas dianiaya senior di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta Utara.
Tersangka Tegar Raffi Sanjaya juga dihadirkan.
Rekonstruksi digelar untuk mengetahui masing-masing peran dalam kasus penganiayaan Taruna STIP.
Orang yang ada di kamar mandi itu siapa aja gitu. Jadi ada berapa adegan, Bang? Sampai 3 jam, Bang. Apa aja, Bang, yang dilakukan?
Ya makanya nanti kita sampaikan setelah nanti ada proses.
Proses penyelidikan dan penyidikan lebih lanjut. Tadi yang 4 orang Ada tersangka baru, Bang, kemungkinan, Bang? Dibawa siapa, Bang? Yang udah kita sampaikan nanti, kita sampaikan nanti. Tadi yang dibawa tersangkanya, Bang? Bukan, bukan.
Sebelumnya, beredar rekaman CCTV yang memperlihatkan korban dievakuasi dari ruang kelas menuju klinik kampus.
Korban terlihat tak sadarkan diri hingga terpaksa harus digotong oleh sejumlah rekannya.
Namun setelah diperiksa, ternyata korban sudah tidak bernyawa.
Selanjutnya oleh pihak kampus, korban dievakuasi ke Rumah Sakit Tarumajaya, Bekasi.